Itu mana namanya sungguh berbahaya. Udah, Sobri. Duduk, duduk, duduk.
ngapain sih ngurusin sejak kelas mendingan kita baca alquran aja lagi biar cepet kelar
basar dengan mi generating
Jangan pakai bercanda begitu dong. Pak Srikiti, bercanda saja biar nggak boring. Ah, saya.
Jangan pakai bercandain, saya memang udah garing. Boring artinya bosan, bukan garing. Oh, iya.
Ya udah deh, saya mau ketemu Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa dulu ya. Oh iya deh kalau begitu. Tolong.
Apa? You harus fokus, fokus, fokus. Hah? Jangan ada orang yang masuk lagi. Fokus, fokus, fokus. You harus mancu mata betul. Iya. Fokus. Jangan begitu.
Tutup aja dulu. Nani nana. Ulala. Ustaz, Ustaz, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya tanya sesuatu?
Oh, boleh, boleh. Eh, sebentar. Gimana ibunya udah ketemu? Justru itu.
Saya ingin banget segera menemukan ibu saya. Oh, iya, emangnya Mister mau tanya tentang apa?
Kan sebentar lagi bulan Ramadan. Betul. Waktu saya jadi mualaf, saya pernah membaca buku agama Islam. Dari
Sana aku tahu kalau berdoa dalam bulan suci Ramadan, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu.
Wa taala. Benarkah itu? Insya Allah, Mister, ya. Karena menurut sabda Rasulullah SAW.
Alaihi Wasallam itu ada tiga jenis orang yang doanya tidak tertolak. Nah, di antaranya.
Adalah yang pertama itu doa seorang imam yang adil, yang kedua itu doa orang yang terzolimi.
Nah, yang ketiga itu adalah doa orang yang sedang berpuasa, apalagi berpuasa di bulan suci Ramadan.
Ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Shadaqallahul azim. Aduh. Aduh, aduh, aduh.

Tahu, aku tuh pegel capek.
Juz 30 itu.
Cuma satu surat, cuma ada banyak suratnya.
Ini tuh rumah Allah, ini tuh masjid. Mana ada setannya?
Kamu tuh ya kalau jajan di warung Lilis nomor 1. Kalau kamu baca Al-Quran 3.
Bisa tiduran biar aku bisa ngobrol sama Asun enak berbaring. Bye bye. Assalamualaikum. Lagi. Santai dong. Lagi pusing tahu nggak?
Dikejar, biarin aja mereka. Iya, mau dihukum lagi.
Hukumannya. Iya, iya Sobri. Nanti kalau hukuman kita ditambah.
Itu mana namanya sungguh berbahaya.
Udah, sobri. Duduk.
Duduk, duduk yang manis.
Udah, gak usah kejar mereka.
Mendingan kita baca Quran aja lagi.
Ada setan pakai baju putih.
Setan. Mendingan kita.
Sun, tahu gak pas tadi tuh pelajaran apa ya? Apa?
Aku sempet salah dikit tuh.
Aduh, aku udah lupa apa ya?
Siapa sih yang nabrak?
Buru-buru banget gak jelas.
Jelas.
Nah, ini dia nih Hasan.
Oh, itu Trio Bemo kenapa sih?
Setan-setan lagi.
Aduh, tapi aduh ini kenceng lagi.
Udahan ya kipasannya, capek nih.
Ya Cus, kita kan perlu waktu istirahatnya juga.
Mending kita bobo aja yuk.
Gitu eh. Kalian mah tega ada sama Ancus Lia.
Jangan tidur dulu.
Aduh, wah, pokoknya nanti Inces Lia tuh mau ngomong sama Ustazah Nurul.
Kalau kamarnya Incislia tuh harus dipasangin AC.
Jadi kan kalau ada AC itu.
Kita gak bakal kegerahan.
Terus juga kan pasti nggak bakal ada nyamuk, ya kan?
Kan malah tidur mukanya dikipasin.
Setan, ada setan di masjid. Ada setan di masjid.
Kabur.
Masuk.

aduh aduh aduh sama ibu sama ibu
Indra ikut ikut aja.
Nggak mau, nggak mau.
Ini tuh kamar kita berdua.
Eh, lagian kalian sendiri yang ngikut-ngikut. Kalian ya udah sih kalau nggak ngikut-ngikut kalian.
Sembunyinya di tempat lain dong. Ah, nah, situ aja, situ aja. Aduh, nggak muat. Ah, sempit. Nggak muat. Nggak bisa lah kalau bertiga.
Nah, aku punya ide. Gimana kalau kita ngumpet ya? Kalau nggak ayo. Aduh.